Ini dia jajanan khas Tionghoa yang sangat populer di kalangan masyarakat.
Kota Binjai, Sumatera Utara, namanya Tahu Kuah Heci. Sebutan tahu kuah heci diserap dari bahasa
Tionghoa yang berarti makanan berupa tahu ditambah kuah atau saus dan kerupuk. Dilihat.
Dari tampilannya, tahu kuah heci mirip seperti perpaduan siomay dan mie rebus. Sausnya berupa
Kombinasi antara saus tomat dan tepung kanji. Dalam setiap porsi, tahu kuah heci berisi potongan.
Tahu kuning goreng, satu udang goreng tepung besar, bakwan udang, dan heci, yakni sejenis kerupuk atau
Rempeyek rempah berisi potongan udang. Sebagai pelengkap, makanan ini disajikan dengan tambahan.
Sayur cincang kangkung dan toge yang sudah direbus. Untuk memperkaya cita rasa, konsumen.
Dapat menambahkan sambal atau cabai giling. Tahu kuah heci nikmat disantap dalam kondisi hangat.
Meski sudah lama mendengar.
Ada masakan tahu kue heci ini, saya baru kali ini mencicipinya. Ternyata isinya ada tahu, keripik.
Serta udang tepung yang besar ini. Saat disantap, rasanya mantap. Rumah makan di kawasan Brahrang
Jalan Anggur, Kecamatan Binjai Barat ini merupakan yang pertama menjual tahu kuah heci sejak tahun
Resep tahu kuah heci diperoleh secara turun-temurun.
Tahu kuah heci ini sudah ada sejak 50-an tahun lebih. Awalnya kita tahu kuah heci ini dari tahu.
Sama kerupuk dibarengi dengan kangkung sama tauge saja. Udah itu kita siram dengan saus.
Itu ada rasa manis, asam, dan sedikit pedas. Itulah membuat ciri khas tauco heci ini.
Untuk seporsi tahu kuah heci dijual seharga Rp30.000.
Masih soal jajanan Tiongkok, dimsum, somai, cakwe memang termasuk jajanan kuliner yang
Terinspirasi dari negeri Tiongkok. Kalau yang satu ini cukup jarang ditemui. Namanya
Lomakai. Nama asli dari makanan ini adalah lomaigai atau nasi ketan ayam khas Tiongkok.
Di Kota Bandung, nama itu dimodifikasi menjadi Lomakai. Dalam proses pembuatannya,
Jajanan mirip bacang ini menggunakan beras ketan. Untuk olahan, yakni ayam dan jamur yang dibumbui kecap asin.
setelah diambil besar dekorasi

Setelah itu dimarinasi selama 1 jam, baru deh dimasak.
Jika sudah dimasak, olahan ayam dan jamur tadi ditutup dengan ketan.
Lalu tutup semua bagian ketan dengan daun pisang.
Lanjut dikukus hingga matang.
Dari Cina awalnya, lobak itu terdiri dari ketan.
Lalu dicampur dengan ayam, ada jamur, ada juga salted egg.
Hampir mirip seperti bacang, tapi bukan bacang.
Karena kalau bacang biasanya nasi, kalau ini ketan.
Lomakai biasa dinikmati dengan minyak cabai.
Cocok dengan selera orang Indonesia yang suka makanan pedas.
Perpaduannya pas, itu ada ayamnya, jadi rasanya gurih dan enak gitu.
Oh, saya belum pernah pertama kali ini.
Seporsi lomakai di kedai dimsum Jalan Taman Kopo.
Indah Kabupaten Bandung ini dibanderol seharga Rp13.000 per porsi.
Tim Liputan CNN Indonesia.